Memasuki hari ke-10 pasca tragedi Kanjuruhan terjadi, imbas gas air mata masih meninggalkan jejak bagi para korban selamat.
Gas kedaluarsa yang ditembakkan diklaim Polri justru memiliki kadar kimia yang menurun.
Lalu apakah korban selamat? Betulkah tidak ada dampak yang ditinggalkan oleh gas kedaluarsa tersebut?
Jejak gas air mata di Kanjuruhan kami bahas bersama Raffi Atta Ziaul Hamdi.
Yaitu salah satu korban selamat dari tragedi Kanjuruhan malam hari ini.
Selamat malam Raffi yang juga saat ini didampingi oleh orang tua, dalam hal ini adalah sang ibu.
Selamat malam, Raffi.
Baik, Raffi, kalau Anda bisa lebih dekat ke arah kamera.
Boleh diperlihatkan mungkin Raffi yang lebih maju mendekat ke arah kamera.
Boleh diperlihatkan kepada kami.
Bagaimana kondisi mata Raffi sekarang?
Oke, masih sangat merah.
Raffi, bisa sambil diberikan gambaran kepada kami kondisi mata dan apa yang dirasakan di hari ke-10 pasca tragedi ini terjadi.
Kalau hari ini normal seperti biasanya, cuma putih-putihnya aja jadi merah.
Oke, artinya efek samping atau dampaknya sakitnya berkurang.
Tapi masih mata masih mengalami iritasi, masih mengalami kemerahan hampir di seluruh bagian mata ya kalau saya lihat ya.
Oke, kondisi ini yang rasa sakit berkurang, ini dirasakan pada hari keberapa, Raffi?
Pada hari.
Kondisinya mulai berangsur berkurang rasa sakitnya pada hari keempat.
Apakah juga masih mengalami rasa sesak, sesak nafas?
Udah enggak, udah normal seperti biasanya aja.
Oke, sudah normal seperti biasa.
Pada saat malam itu, Raffi, bagaimana kondisi Anda?
Apa yang Anda rasakan pada saat itu ketika pertama kali terkena paparan gas air mata?
Mata saya sangat perih, tidak bisa melihat apa pun.
Kalau nafas agak maksa jadi sakit.
Oke, dan itu Anda rasakan berapa lama, Raffi?
Sekitar empat.
empat sampai enam
Sampai 6 hari.
Sampai 6 hari begitu ya?
Sampai 6 jam.
Oke, 4 sampai 6 jam setelah Anda langsung terkena paparan gas air mata.
Ketika saat itu apa yang Anda lakukan?
Apakah Anda mendapatkan pertolongan langsung dari petugas medis di sana?
Atau Raffi yang harus mencari pertolongan sendiri?
Sempat dibawa ke rumah sakit di dekat stadion itu.
Tapi di sana itu nggak diberi penanganan, cuma digeletakin di depan aja, di trotoar gitu.
Terus saya pulang, hari kedua itu ke rumah sakit sama orang tua.
Jadi Anda justru mendapatkan penanganan medis.
Dari keluarga, bukan dari petugas yang berada di sana.
Saya gletakin aja.
Tidak ada pertolongan saran bahwa ini harus bagaimana mata Anda, bagaimana kondisinya.
Tidak ada pernyataan seperti itu, Raffi.
Pi?

ini yang dibawa ke rumah sakit sama orang tua

Bukan, yang sebelumnya ketika masih di stadion, setelah dari stadion.
Jadi saya di luar aja.
Pingsan di luar.
Boleh mungkin saya berbicara dengan orang tua Raffi yang ada di sebelah juga mungkin bisa.
Bergabung masuk ke kamera bisa agar kita bisa melihat dengan ibu atau bapak.
Selamat malam dengan Bapak siapa?
Ayahanda dari Raffi.

ayah anda dari raffi
Melainkan pertolongan medis didapat setelah keluarga yang langsung mengantarkan ke rumah.
Kata dokter pada saat itu?
Kondisi yang dirasakan oleh Raffi.
Sesak nafas, mata perih.
Dan lain sebagainya ini?
Kan dari awal awal.
Kalau korban dari Kanjuruhan itu.
Akibat gas air mata. Itu.
Penanganannya hanya diirigasi.
Waktu itu di sakit.
Hanya iritasi. Penjelasan medisnya.
Oh, diirigasi, oke.
Pak Sutris dan Raffi.
Sekarang apakah tahu bahwa
Gas yang ditembakkan pada saat.
Tragedi Kanjuruhan itu adalah.
Gas kedaluarsa.
Yang ditembakkan adalah gas kedaluarsa. Iya. Oke, diklaim.
Oleh Polri bahwa gas kedaluarsa yang ditembakkan pada tragedi itu justru.
Kadaluarsa, artinya zat kimia atau kadar kimia.
Menurun dan diklaim bukan inilah yang menjadi penyebab.
Apa pendapat dari Pak Sutris? Saya tunggu hasil dari tim pencari fakta yang dipimpin oleh Pak Mahfud MD. Tahu sudah banyak masukan-masukan dari Malang. Tahu saya percaya pada itu.
Oke, melihat apa yang.
Diceritakan oleh Raffi ketika.
Pertama kali terkena paparan gas.
Kemudian juga sampai dengan sekarang.
ya saya sudah melihat
bahwa gas kedaluar sah
masih sangat merah
Kita lihat walaupun rasa sakitnya.
Tadi dibilang sebenarnya sudah berkurang.
Gas kedaluarsa tidak memiliki.
Kadar kimia atau efektivitas.
Kadar kimianya berkurang.
Kondisi ini jauh berbanding.
Terbalik dengan apa yang kita lihat.
Pada Raffi, Pak Sutris?
Sekarang kita pakai logika saja ya.
Bahan bahan kimia itu.
Kalau kadaluarsa itu.
Kalau makan kan lebih.
Bahan kimia.
Artinya yang ingin disampaikan Pak Sutris?
Makanan itu seperti itu efeknya.
Apalagi kalau bahan kimia.
Yang kadaluarsa itu.
Lihat.
Seperti anak saya atau sampai yang meninggal juga.
Oke, ini kontra dengan pernyataan Polri.
Bahwa efektivitasnya menurun.
Padahal sebenarnya apa yang terjadi pada Raffi.
Bahkan sampai dengan hari 10.
Kondisinya masih seperti ini ya.
Pak Sutris ya.
Raffi, apakah ini pertama kali
Raffi menonton pertandingan sepak bola?
Sudah sering lah.
Oke, sudah sering.
dan pak sutris
Pada saat itu Raffi bersama.
Tidak sendiri ya, bersama dengan.
Enggak. Bakatnya sama.
Kita terpisah di.
Bagaimana Pak Sutris?
Mungkin bisa ditambahkan penjelasannya.
Saya kurang mendengar.
Artinya ada semua berbarengan.
Ke sana beda.
Sama.
Sama teman-temannya.
Bapaknya sama saudaranya.
Pak Sutris dan juga Raffi.
Penyelidikan juga masih terus dilakukan oleh TGIPF.
Harapan korban selamat dari tragedi Kanjuruhan.
Dan melihat apa yang terjadi pada malam itu?
Ini secara tuntas sampai.
Bawah batas atas.
Korban yang selamat ini.
Ada yang 10 hari.
Atau mungkin apa yang dirasakan mentalnya juga kan harus.
Itu yang.
Oke, jadi intinya.
Ini bukan hanya masalah.
Dampak fisik yang diakibatkan.
Tapi juga ada trauma yang ditinggalkan oleh korban.
Ya mungkin banyak yang.
Yang teringat-ingat masa yang itu.
Yang bisa dipulihkan hanya mengembirakan.
Bantuan atau dijenguk gimana gitu loh.
Mentalnya naik lagi gitu.
Baik, terima kasih Pak Sutris dan juga.
Berbagi informasi di CNN Indonesia.
Connected malam hari ini. Kita doakan.
Lekas kembali pulih untuk.
Dan juga semangat selalu ya. Terima kasih.
Selamat malam, Raffi dan juga Pak Sutris.